Seperti yang sudah kami sebutkan, selain diperingati sebagai Hari Bahagia Sedunia, hari ini juga diperingati sebagai Hari Mendongeng Sedunia.
Selain bisa dijadikan sebagai media untuk menyampaikan pesan dan nilai-nilai positif bagi anak, mendongeng juga memiliki banyak manfaat lain.
Ya, mendongeng bisa dijadikan sebagai salah satu cara untuk merangsang perkembangan berbicara pada anak agar tidak mengalami keterlambatan berbicara atau speech delay.
Bicara sering dijadikan parameter dalam perkembangan anak.
Orang tua pun kerap menjadi cemas jika mengetahui buah hatinya terlambat bicara.
Dikutip dari laman resmi Ikatan Dokter Anak Indonesia,
Hingga 8% anak usia prasekolah mengalami keterlambatan bicara dan bahasa.
Salah satunya dialami Mary.
Anaknya diketahui mengalami keterlambatan bicara saat usia buah hatinya berumur 2 tahun lebih.
Jadi karena dia tuh untuk fokus ke mainan satu hal, misalnya lagi main mobil, dia fokus aja main mobil itu gitu.
Jadi tanpa kita ajak main bareng pun dia bisa main sendiri.
Jadi kan kita kan bisa mengerjakan tugas lain karena mungkin.
Jadi itu, jadi karena dia baru sendiri kan saya kurang pengalaman, jadi jarang diajak ngobrol.
Sekalinya saya sadar ternyata dia sudah telat.
Saya sekolahkan, membantunya itu agak lama sih.
Karena dia di kelas diajarin lagu, dia di rumah nyanyi sih lagu.
Cuman masih babbling nggak jelas gitu, dia ngomong apa saya nggak tahu.
Menurut psikolog Melani Arnaldi, proses belajar bicara dan bahasa anak.
Berkaitan dengan fungsi motorik otak dan psikologi.
Faktor lingkungan seperti pola asuh juga berpengaruh dalam speech delay.
Memang ada gangguan dari neurobiologisnya yang berkaitan dengan kemampuan refleks bicaranya, motorik bicara.
Yang kedua, karena memang kurangnya awareness.
Jadi ketertarikan dia untuk interaksi dengan dunia luar.
Biasanya kalau anak autis yang ekstrimnya tuh akan kelihatan.
Dia sama dirinya sendiri dia mau.

Orang lain dia kayak nggak ada perhatian. Nah, itu yang awareness. Nah, ketiga karena anaknya itu sendiri.
Punya ketertarikan dengan dirinya. Salah satu cara mengatasi keterlambatan bicara pada anak adalah
Dengan mendongeng. Dari sisi psikologi, membacakan dongeng kepada anak efektif meningkatkan kosa.
Kata serta membangun kedekatan emosional antara anak dan orang tua. Namun agar kemampuan bicara anak
Berkembang optimal, orang tua tetap memberikan stimulasi dengan isi cerita yang sesuai dengan
Usianya. Sebelum kalau untuk anak di bawah 5 tahun, bagusnya jangan masuk ke cerita dongeng.
Gitu, tapi cerita kehidupan sehari-hari. Karena itu lebih mudah dipahami oleh anak, misalnya tentang
Sopan santun. Ya, tokohnya boleh hewan, boleh tokoh-tokoh fable ya, hewan. Tapi
Perilakunya harus ke perilaku.
Keseharian. Bagi orang tua bekerja atau sedikit memiliki waktu bersama anak, mendongeng bisa.
Dilakukan di saat senggang. Minimnya waktu bukanlah masalah, asal dimanfaatkan dengan komunikasi yang
Berkualitas serta didukung oleh suasana yang nyaman. Anak pun bisa menikmati dan menangkap.
Isi dari tiap-tiap kalimat cerita yang didongengkan. Memahami karakter yang ada.
Hingga mampu berpartisipasi dalam menceritakan kembali cerita tersebut. Indrayani Laksmi, Jakarta.
Gaga belum bisa.